Gara-gara invasi ke Ukraina, Rusia kena sanksi di dunia perbankan.
Sejumlah warga Rusia di Bali memilih berhemat dan bertahan sampai situasi di negaranya kondusif.
Usaha yang menyasar wisatawan Rusia pun ikut merugi.
Adi adalah salah satu pemilik kafe khusus masakan Rusia di Jalan Legian Kuta.
Dia harus menerima kenyataan kafenya sepi pembeli gara-gara invasi Rusia ke Ukraina.
Di kawasan ini ada beberapa kafe atau warung makan yang kerap didatangi turis Rusia yang berlibur atau tinggal di Bali.
Adi menduga turis Rusia kesulitan keuangan dan memilih berhemat.
Ada penurunan ya dari dampak perang ini karena para orang-orang Rusia sekarang.
Semakin kesulitan dengan embargo-embargo dari negara lain.
Mereka jelas kesulitan dan kebetulan saya di sini adalah rumah makan Rusia.
Jadi khusus untuk Rusia pastinya saya turun omsetnya.
Sejumlah turis Rusia di Bali mengakui kesulitan keuangan karena susah mendapatkan uang cash.
Penyebabnya, transaksi perbankan mereka diblokir dari Rusia.
Untuk bertahan hidup selama di Bali, sejumlah warga Rusia memilih berhemat.
Sembari berharap situasi di negaranya kembali kondusif.
Beberapa turis yang memiliki kartu izin tinggal terbatas atau KITAS bahkan berupaya mencari pekerjaan.
Yeah, it's the main difficulty now to get money from Russia because I work for Russian company. I get money to my I get salary.

dan sekarang waisen mastercard payment system diblokir
The direct payment to other countries, and it's not possible to get money from our Russian.
Bank accounts. I don't know. Sometimes people ask for transport money to me and I'm take a cash.
But I don't know how it will be working now. Maybe still.
Can transport with Swift, but everybody say Swift.
Also banned, but.
Today.
tapi sekarang saya melihat bank saya
I'm chat to my bank, to Russian bank, and they say.
Still possible to use SWIFT and transfer money to Indonesia.
Bank. But I don't know how it can be working.
Berdasarkan data Kantor Wilayah Hukum dan HAM Provinsi Bali,
Per akhir Februari 2021.
Ada lebih dari 2.500 warga Rusia yang terdaftar di Bali.
Di antara mereka menggunakan visa ITAP atau izin tinggal tetap.
Dan ITAS atau izin tinggal terbatas.